Taman Mini Indonesia Indah menjadi salah satu lokasi perayaan Tahun Baru 2017 di Jakarta.
Ditargetkan tahun ini ada 91 ribu pengunjung yang memadati lokasi ini pada penghujung akhir tahun.
Pengelola Taman Mini Indonesia Indah sudah menyiapkan beberapa atraksi dan hiburan.
Menyambut perayaan tahun baru esok.
Mulai dari pertunjukan musik, wayang kulit, hingga video mapping.
Dan sebagai aksi pamungkas akan ada pesta kembang api yang berpusat di miniatur Kepulauan Indonesia.
Pengelola menargetkan 91 ribu pengunjung tahun ini jauh lebih tinggi dari jumlah pengunjung tahun baru sebelumnya.
Yang hanya 60 ribu pengunjung.
Ya, sementara itu sejak pagi hari area Pantai Ancol, Jakarta Utara sudah padat dikunjungi pengunjung.
Baik dari Jakarta maupun luar Jakarta.
Tanggal 30 hingga 31 Desember 2017, program KJP gratis masuk Ancol tidak berlaku mengingat kepadatan pengunjung.
Namun mulai tanggal 1 Januari 2018 akan diberlakukan kembali KJP gratis masuk Ancol.
Sejak pagi hari terlihat para wisatawan sudah ramai, khususnya di area pantai.
Pihak Ancol menargetkan pada musim libur tahun baru kali ini ada 480 ribu pengunjung yang akan memadati Ancol.
Untuk antisipasi kepadatan, pihak manajemen telah menyiapkan sistem parkir terpusat.
Bus warawiri, 3 kereta satu-satu, 12 pos lifeguard, dan 11 ambulans.
Namun untuk pemegang KJP.
Terhitung tanggal 30 hingga 31 Desember 2017 tidak bisa menggunakan fasilitas masuk gratis ke Ancol.
Mengingat akan terjadi kepadatan pengunjung yang dapat mengganggu kenyamanan anak-anak.
Libur akhir tahun ini dimanfaatkan warga Jakarta dan sekitarnya untuk mengunjungi sejumlah tempat wisata.
Dan saat ini ada produser lapangan CNN Indonesia Novanaya Antaka di Ancol.
Dan juga Reza Ramadan di Taman Mini Indonesia Indah.
Kita ke Naya terlebih dahulu. Naya, selamat siang. Bagaimana suasana liburan di sana siang ini?
Ya, selamat siang Aldi. Memang berdasarkan pantauan kami di salah satu tempat rekreasi favorit di Jakarta, yaitu di Ancol.
Sejak pagi tadi sejumlah para wisata sudah mulai ramai memadati Ancol.
Dan menurut data yang kami peroleh dari manajemen Ancol sendiri,
Hingga pagi hari ini jumlah pengunjung sudah mencapai 22.100 pengunjung yang memadati area Ancol ini.
Bukan hanya dari Jakarta maupun dari luar Jakarta.
Untuk itu bisa dilihat di belakang saya ini sudah ramai dikunjungi oleh warga.
Khususnya anak-anak yang memang sangat senang untuk bermain atau menghabiskan liburannya di pantai.
Untuk bermain atau berenang di pantai.
Untuk itu saya akan coba menyapa salah satu pengunjung di area pantai ini.
Ini dari mana, Mas?
Saya dari Jogja sih.
Ini kenapa nih pengen ke Ancol nih?
Jadi sebetulnya kita ada acara keluarga memang ketemuan di Jakarta setiap akhir tahun gitu, ketemuan di sini.
Terus kita lihat mana lagi yang paling menarik kan di Jakarta nggak terlalu banyak kan yang menyediakan semuanya tuh one stop gitu loh.
Kalau di sini udah dapat semuanya, ada pantainya, ada wahana bermain, terus ada SeaWorld, ada tempat makan yang enak.
Jadi kita ke sini aja sih.
Bahaya nggak sih, takut nggak sih anak-anaknya?
Atau karena ada lifeguard jadi aman di sini?
Sebetulnya lifeguard itu membantu sih.
Jadi memang kita ada rasa aman.
Ketika ada lifeguard tuh kita rasa ada yang mengawasi.
Jadi kita nggak perlu worry.
Tapi tetap aja kesadaran balik ke orang tua masing-masing.
Kita harus pastiin anak-anak kita, ponakan, mereka nggak crossing line yang udah disediain.
Kita jaga mereka juga biar nggak terlalu jauh ke dalam.
Mas, selamat menikmati liburannya bersama teman-teman anak-anaknya dan para ponakannya. Halo.
Dilihat keceriaan dari salah satu keluarga dari Jogja.
Kemudian juga tadi saya sempat mewawancarai dari Bandung, dari Tasikmalaya.
Dan banyak sekali memang pengunjung dari luar Jakarta yang menghabiskan waktunya di sini.
Selain itu juga untuk mengantisipasinya pihak manajemen Ancol menyediakan sekitar 20 lifeguard.
Untuk mengawasi dan mengontrol khususnya anak-anak agar tidak melakukan kegiatan-kegiatan berenang yang terlalu berbahaya.
Dan pada pagi hari ini memang di pantai ini keadaan.
Lautnya memang pasang.
Bisa dilihat biasanya lautnya ini tidak sejauh, tidak mendekati bibir pantai atau mengalami pasang 10 meter mendekati bibir pantai.
Namun antusias masyarakat untuk menghabiskan liburan bersama keluarga di pantai masih terlihat.
Dan untuk diketahui memang pihak Ancol sendiri menargetkan sekitar 480 ribu pengunjung akan memadati Ancol pada musim libur tahun baru ini.
Dan bagi Anda pemegang kartu Jakarta Pintar,
Memang pada 1 Desember lalu pihak Ancol memberlakukan gratis bagi Anda pemegang kartu Jakarta Pintar.
Namun sejak terhitung pada hari ini mulai tanggal 30 hingga 31 Desember 2017, program tersebut tidak diberlakukan.
Hal ini dikarenakan memang diprediksi pada tanggal 30 dan khususnya tanggal 31 yaitu menjelang puncak tahun baru.
Akan terjadi kepadatan pengunjung yang cukup signifikan sehingga hal tersebut akan membuat anak-anak menjadi tidak nyaman.
Namun jangan khawatir.
Bagi Anda pemegang kartu Jakarta Pintar, pada tanggal 1 Januari 2018 program tersebut akan diberlakukan kembali.
Sehingga bagi Anda pemegang kartu Jakarta Pintar akan bisa merasakan rekreasi gratis di Ancol.
Baik, Novanaya Atanka, Ancol memang menjadi kawasan wisata favorit pada malam pergantian tahun.
Kita ke kawasan wisata favorit lainnya, sudah ada Reza Ramadan di Taman Mini Indonesia Indah.
Reza, selamat siang. Menjelang malam pergantian tahun esok hari, kegiatan apa saja yang akan dilakukan oleh pihak
Pengelola Taman Mini Indonesia Indah.
Ya Aldi, untuk perayaan Tahun Baru 2018 di Taman Mini Indonesia Indah sendiri.
Memang rangkaian acaranya sudah dimulai dari hari ini.
Misalnya saja nanti jam 7 dan juga jam 9 malam akan dilakukan video mapping yang nanti akan menyorot ke istana anak-anak yang ada di belakang saya ini, Aldi.
Dan tadi pagi sendiri sudah dilakukan berbagai kegiatan yang menyebar di berbagai anjungan.
Dan untuk besok sendiri diprediksi akan ada kegiatan yang lebih meriah lagi, Aldi, karena pengelola sendiri sudah menyiapkan berbagai atraksi dan kegiatan.
Mulai dari kegiatan tradisional misalnya saja pertunjukan dangdut, lalu juga ada wayang kulit, hingga pertunjukan yang modern mulai dari pertunjukan musik hingga nanti pertunjukan video mapping ini lagi, Aldi.
Dan nanti di puncak acara sendiri nanti akan di langit Taman Mini Indonesia Indah ini akan dihiasi oleh.
Pesta kembang api di mana nanti akan ada 6.000 tembakan kembang api yang berpusat di miniatur Kepulauan Indonesia.
Dan nantinya sendiri nanti kegiatan atau pengunjung sendiri ini nanti diprediksinya akan ada 91 ribu pengunjung, Aldi, dan jumlah ini lebih banyak daripada tahun sebelumnya.
Di mana pada tahun sebelumnya ada 60.000 pengunjung yang datang.
Di perayaan tahun baru ini. Oleh karena itu pihak pengelola akan mensiasatinya dengan membuka arena atau area lahan parkir tambahan.
Di mana sebelumnya dari 19 untuk khusus untuk besok akan disediakan 23 lahan parkir.
Di mana nanti anjungan-anjungan yang sebelumnya tidak diperkenakan untuk parkir akan dibuka khusus untuk besok untuk menampung animo pengunjung itu sendiri, Aldi.
Dan bagi Anda yang mungkin pada hari ini warga Jakarta yang masih ingin menghabiskan akhir pekan.
Taman Mini Indonesia Indah ini bisa menjadi pilihan, Aldi, karena mulai dari tadi pagi hingga nanti malam masih akan ada kegiatan untuk mengisi perayaan tahun baru sendiri.
Dan besok sendiri acara kegiatan di Taman Mini Indonesia Indah sendiri sudah dimulai mulai pukul 10 pagi yang menyebar di seluruh anjungan. Aldi.
Ya, Reza, kemudian dengan padatnya pengunjung yang datang ke kawasan Taman Mini, apakah ada kenaikan harga tiket masuk?

untuk pantau ini kita sudah melakukan pengunjung yang datang ke tmi ini
untuk pantau ini kita sudah melakukan pengunjung yang datang ke tmi ini

mengerisain yang okay tigaes bawa harga di bagian aboard di indonesia indah atau risiko menurun opportunitius

Mengingat besok itu adalah hari weekend, maka ketetapan harganya mengikuti dari ketetapan harga hari libur, Aldi.
Reza Ramadan melaporkan dari Taman Mini Indonesia Indah.
Terima kasih atas laporan Anda.
Sebelumnya juga ada Novanaya Atanka melaporkan dari Ancol, Jakarta Utara.